Raden, bagaimana kondisi Raden?
Paman, sepertinya aku mengalami luka dalam, Paman.

Apa yang terjadi dengan bocah ini?
Dia tidak seperti biasanya.
Kenapa Kanuraganya jauh menurun dibanding saat kami bertemu terakhir kali?
Gerakannya lebih lambat.
Dan tenaga pukulannya tidak sekuat dulu.
Jangan-jangan dia sedang mengalami masalah dengan tenaga dalamnya.
Keadaanku sedang tidak normal.
Hanya dengan seperempat tenaga dalam yang bisa aku gunakan.
Belum sepenuhnya pulih.
Dan aku tidak sanggup melawan.
Nyi Gelis sama sekali bukan tandinganku.
Tapi aku tidak punya pilihan.
aku harus menghentikannya
apapun yang terjadi
Aku harus menghentikannya.
apapun yang terjadi
Apa pun yang terjadi.
Dia benar-benar tidak bisa menggunakan tenaga dalamnya dengan leluasa.
Ini kesempatanku untuk meringkus bocah itu.

tidak ada yang bisa dihentikan
Rai.
Kamu tidak apa-apa?
Yunda, Yunda Rara Santang.
Apa yang kamu lakukan?
Kian Santang sekarang lemah.
Menghadapi seranganku saja sekarang dia kalah.
Kamu sudah melukai adikku.
Kamu harus bertanggung jawab.
Rai, lebih baik kamu menyingkir.
Baik, Yunda.
rai lebih baik kamu menunggu

terima kasih ayah
terima kasih ayah
Aku.
Aku akan menang.
seperti itu seperti itu
seperti itu seperti itu
seperti itu seperti itu
Seperti itu.
Aku lebih kuat dari yang kau kira.
Kanuragannya sangat tinggi.
Jurus lebur serayu tidak akan bisa mengalahkannya.
Kalau saja darah Walang Sungsang, aku bisa menggunakan jurus lebur bumi.
Nimas, menyingkir.
Nyai, silakan mundur.
Tidak ada gunanya.
Nyai selalu menentang Pajajaran.
Kakek tua, kita bertemu lagi.
Tapi kau jangan bangga dulu.
Kau belum tahu siapa aku.
Tempoh hari kau berhasil mengalahkanku.
Tapi sekarang jangan harap.
Aku sudah menguasai jurus Meraga Sukma.
Dan tenaga dalamku sekarang jauh lebih besar dari saat dia mengalahkanku.
Sekarang saatnya aku membalaskan kekalahanku.
Aku
Syekh Guru, Syekh Guru tidak apa-apa.
Nimas, Syekh Guru tidak apa-apa.
Ilmu kanuragannya sudah meningkat.
Syekh Guru, lebih baik kita menggunakan jurus lebur bumi saja.
Nyai, kamu sudah kalah.
Lebih baik kamu menyerah saja.
Baiklah, aku mengaku kalah.
Aku tidak akan melawan kalian lagi.
Nyai, kau tidak berubah.
Kau masih saja melakukan hal yang licik.
Aku tidak akan.
Membiarkan kau melakukan hal yang salah.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Bagaimana kondisi
Paman.
Aku